Pengadilan Tipikor Jakarta kembali menggelar sidang kasus dugaan suap dana otonomi khusus Aceh 2008.
Dengan terdakwa Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf pada Senin sore.
Dalam sidang yang beragendakan tuntutan terdakwa Gubernur Aceh nonaktif.
Dituntut 10 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum pada KPK.
Senin sore Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Tipikor.
Kembali menggelar sidang lanjutan kasus dugaan suap.
Dana Otonomi Khusus Aceh 2018 dengan terdakwa Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf.
Dalam sidang yang beragendakan tuntutan, terdakwa terbukti bersalah.
Melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama dan berlanjut.
Sebagaimana diatur dalam pasal 12 huruf A Undang-Undang Tipikor.
Junto pasal 55 ayat 1 KUHP, junto pasal 64 ayat 1 UU KUHP pidana.
Sebagaimana dalam dakwaan ke-1 alternatif.
Untuk itu, jaksa penuntut umum KPK menuntut.
Irwandi Yusuf berupa pidana penjara selama 10 tahun penjara.
Selain Irwandi Yusuf, jaksa penuntut umum juga menyampaikan tuntutan.
Terhadap dua orang kepercayaan Irwandi.
Yakni Henry Yuzal dan T. Saiful Bahri.
Untuk Henry Yuzal dituntut hukuman penjara selama 5 tahun.
Sementara T. Saiful Bahri dituntut hukuman selama 6 tahun penjara.
Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf mengatakan.
Tuntutan yang disampaikan jaksa penuntut umum terkesan janggal dan bermuatan politis.
Banyak sekali janggal, banyak sekali fakta-fakta persidangan yang tidak di.
Mana sama sekali nggak diambil.
Bantahan-bantahan kita di waktu pemberantasan nggak dimuat.
Yang ada adalah fotokopi apa namanya?
Kopah ke dakwaan dan dari BAP yang mentah.
Jadi nyata sekali bahwa ada muatan politis yang penting lah ya.
Atas tuntutan yang disampaikan jaksa penuntut umum,
Kuasa hukum Irwandi Yusuf mengaku akan melakukan pembelaan atau pledoi terhadap kliennya.
Hal yang kedua, yaitu dari apa yang disampaikan tadi bertolak belakang.
Ngapain kita sudah sidang susah-susah berbulan-bulan menemukan material warheads.
Kebenaran material, tapi nggak diangkat ke permukaan di dalam tuntutannya.
Jadi sangat kami sesalkan ya itu.
Tapi apakah motif penegakan hukum yang demikian?
Nah, harus kami ajukan pledoi untuk ini.
Sidang akan dilanjutkan Senin pekan depan dengan agenda pembelaan atau pledoi.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.